Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News dan kami mendapat informasi bahwa ada korban dari aksi mahasiswa pada hari ini di Jakarta.
Kami akan konfirmasi langsung dengan Agus Susetyo, Kepala Manajemen Bisnis dari RSPP.
Selamat malam, Mas Agus.
Selamat malam, Pak.
Baik, Mas Agus di RSPP, betulkah ada korban dari mahasiswa yang mungkin dirawat sejauh ini?
Baik, dari Rumah Sakit Pusat Pertamina dapat kami sampaikan bahwa sampai dengan saat ini ada 76 korban yang masuk ke instalasi unit gawat darurat kami.
Untuk potensi yang pasien dirawat itu rencananya ada dua, tapi masih perlu observasi di emergensi. Oke.
Untuk pasien-pasien yang datang kebanyakan itu kondisinya sesak, kemudian pasiennya lemas.
Pasiennya kecapean dan ada beberapa pasien yang perlu dilakukan hecting karena ada luka terbuka.
Kemudian ada juga kena benturan di kepala, juga ada kemungkinan patah tulang sebanyak sekitar 6 orang.
Baik, Mas Agus, dari korban-korban ini sejauh ini baru hanya korban luka ya?
Tidak ada korban meninggal dunia atau korban tewas misalnya, tidak ada?
Sampai saat ini kami dapat laporkan.
Dari Rumah Sakit Pusat Pertamina belum ada pasien yang masuk ke emergensi kami kondisinya meninggal.
Jadi paling tinggi untuk status triase ataupun pemilahan status kegawatdaruratan pasien kami untuk pasien kondisi merah itu satu.
Oke, 76 yang datang ke RSPP, tadi Anda sudah jelaskan kondisinya secara medis atau menurut dokter ini sebabnya apa?
Sampai kemudian mahasiswa ini kemudian mengalami lemas.
Sesak nafas dan lain sebagainya, bahkan sampai ada yang patah tulang.
Untuk pasien yang kondisi sesak itu diakibatkan karena menghirup gas air mata yang disemprotkan.
Dan beberapa juga lemasnya itu karena kecapean, karena dia mungkin berlari-lari atau terjadi kejar-kejaran.
Kita juga nggak tahu di lapangan.
Yang jelas pasiennya kelelahan kondisinya sampai sini.
Kemudian ada beberapa juga yang karena terinjak.
Oleh temannya, menurut penuturan beberapa temannya itu.
Sehingga ada yang terkilir, kemudian ada juga yang patah tulang.
Oke, baik. Jadi sejauh ini masih ada, masih pada apa ya, masih berdatangan ke RSPP dan belum ada yang terkonfirmasi akan dirawat atau masih dalam observasi?
Mas Agus? Ya, sampai saat ini masih ada penambahan pasien, kami belum bisa sampaikan penambahannya berapa karena kita belum update.
Cuman untuk kondisi pasien dirawat sendiri pun juga belum sampai masuk rawat inap.
Tapi rencana untuk indikasi rawat inap kemungkinan ada dua pasien.
Tapi masih dalam batas observasi, Mas.
Oke, baik, terima kasih banyak Mas Agus Susetio untuk informasinya.
Kami akan tunggu perkembangan terbaru soal korban unjuk rasa mahasiswa yang berdatangan ke Rumah Sakit Pusat Pertamina di Jakarta.